Kamu gak kenapa-napa kan?
Makasih, makasih Sinta.
Aku bener-bener takut sama laki-laki itu.
Dia emang laki-laki yang gak benar.
Sayang, makasih ya.
Kamu pinter banget.
Afif sama Vicky kok tidur di ruang tengah sih?
Kasian banget Afif.
Dia terusir dari kamarnya sendiri.
Aku nggak bisa tinggal diam.
Afif sama Vicky kok tidur di ruang tengah sih?
Kasian banget Afif.
Dia terusir dari kamarnya sendiri.
Papa kok belum tidur?
Papa mikirin anak-anak papa yang
Papa mengkhawatirkan Raina, Viv.
Papa takut Radit itu seperti apa yang selama ini.
Dia semena-mena sama Raina.
Papa nggak usah khawatir.
Afif akan terus mengawasin Reina.
Nanti kalau ada kesempatan.
Tolong ya, Viv.
Tapi jangan sampai.
Ada yang curiga.
Suami aku tadi udah minta maaf kok.
Aku minta maaf banget masalah kemarin ya.
Dan aku baru sadar.
Benar-benar istri yang paling baik buat aku.
Nyia-nyiain Siti selama ini.
aku juga udah ninggalin perempuan itu kok
Aku juga udah ninggalin perempuan itu kok.
Untuk malam ini.
tidur aja di kamar itu ya
Sama ya.
Nanti aku sama Siti.
Tidur di kamar belakang.
tidur di dalam
Pasien datang malam-malam?
Kok seperti beneran ya?
Kurang ajar kamu ya. Astagfirullahaladzim, Mas. Kelakuan kamu ya Allah. Kamu bilang kamu udah sadar, tapi ternyata kamu sekarang kayak gini. Harusnya aku tuh nggak usah percaya sama kamu. Sekarang mendingan kamu
Jangan pernah injekin kaki kamu di rumah ini lagi.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Makasih, Sis, aku bener-bener takut sama laki-laki itu.
Dia emang laki-laki yang gak bener.
Sayang, makasih ya.
Kamu udah nolongin Mama.
Kamu pinter banget.

apa arti mimpi itu ya
j gerry nya semangat
sudah menaiki kebedaan
baiklah aku salat dua puluh lima sekarang